Sejumlah nama berpeluang maju di Pilkada Jawa Tengah 2022.
Yang belakangan santer terdengar adalah nama Bupati Kendal Diko Ganinduto.
Dan selebritas Raffi Ahmad disebut bakal maju berpasangan di Pilkada Jawa Tengah.
Meski demikian, berdasarkan hasil sejumlah survei,
Nama mantan Wakil Gubernur Jawa Tengah Taj Yasin masih jadi yang berpopuler di Jawa Tengah.
Mas Raffi ini chemistry-nya sama gitu, dan Mas Raffi ini punya keunggulan yang sangat luar biasa lah.
Jadi memang ya serius hari ini saya ngajak serius, tapi kan pendaftaran masih Agustus.
Bupati Kendal, Dico Ganinduto, dan selebritas Raffi Ahmad belakangan jadi sorotan publik.
Setelah mejeng di baliho di beberapa titik di Jawa Tengah.
Ramai komentar warganet yang menyangka Diko Raffi akan maju di Pilkada Jawa Tengah.
Namun dijawab keduanya bahwa foto baliho itu digunakan Diko dan Raffi.
UMKM di Jawa Tengah.
Namun setelah foto baliho itu ramai diperbincangkan, dukungan Diko dan Raffi
Maju bersama di Pilkada Jawa Tengah terus mengalir.
Diko pun secara terang-terangan meminang Raffi Ahmad untuk menemaninya di Pilkada Jawa Tengah.
Yang langsung dijawab Raffi perlu waktu untuk mempertimbangkan terlebih dahulu.
Saya di sini pengen mengajak juga beneran nih, kalau misalkan memang surveinya bagus.
Antusiasmenya bagus ya, mudah-mudahan ya kan bisa diikhtiarin dulu.
Jadi kalau politik itu kan pasangan itu harus ada chemistry ya.
Chemistry artinya kalau ada chemistry berarti kita menjalankan program-programnya semua nanti itu benar-benar maksimal.
Jadi untuk saya pasangan itu harus dari chemistry.
Dan Mas Raffi ini punya keunggulan yang sangat luar biasa lah gitu.
Jadi memang ya serius, hari ini saya ngajak serius.
Terima kasih Mas atas ajakannya, atas kepercayaannya.
Ini pas banget minggu depan aku mau haji lagi.
Kalau ini kan suatu hal yang baru juga buat saya.
Jadi biar saya ikhtiar dulu.
Dibisikkan juga ngobrol sama keluarga, sama istri.
Ya minggu depan haji biar berdoa dulu.
Ramai dikaitkan dengan Pilkada Jawa Tengah, Diko Ganinduto dan Raffi Ahmad pun
Masuk dalam radar calon gubernur dan calon wakil gubernur di Pilkada Jateng 2017.
Dari hasil survei terbaru soal elektabilitas calon gubernur Jateng yang dirilis Parameter Politik Indonesia,
Dengan pertanyaan tertutup 5 nama, nama Diko Ganinduto.
Menduduki posisi 4 yang disebut responden dengan 11,9%.
Di atas Diko ada nama mantan Wakil Gubernur Jateng, Taj Yasin Maimun.
Yang menempati posisi teratas dengan elektabilitas 22,7%.
Disusul Yusuf Hudlori dan Hendra Prihadi di posisi 2 dan 3.
Sedangkan di bawah Diko ada nama Joko Sutopo dengan angka dukungan 9%.
Sementara itu, nama Raffi Ahmad juga muncul dalam radar calon wakil gubernur di Pilkada Jateng 2024.
Dalam survei terbaru Parameter Politik Indonesia.
Berdasarkan pertanyaan terbuka soal siapa sosok yang menjadi top of mind,
Atau yang namanya pertama kali disebut oleh responden.
Nama Raffi Ahmad berada di posisi ketiga bakal Cawagup Jawa Tengah.
Di posisi pertama sebagai yang paling populer dipilih menjadi Cawagup Jateng adalah Taj Yasin Maimun.
Dengan dukungan 5,4%, disusul Yusuf Hudlori di posisi kedua dengan perolehan angka 2,6%.
Diko ya kalau dilihat aksentuasinya kan sudah lama dikenal oleh publik ya.
Sekalipun hanya sebatas Bupati Kendal, tapi kan kiprahnya sebagai duta UMKM misalnya sudah mulai.
Apalagi ditambah terus muncul dengan Raffi Ahmad.
Ini kan faedah elektoralnya ada Rafi, secara perlahan Diko pun juga muncul.
Tantangan Diko tentu setelah Raffi Ahmad dikaitkan dengan Jakarta.
Bisa tidak Diko ini akan terus kuat, terus established.
Stamina politiknya akan dia ingat oleh warga Jawa Tengah sebagai orang yang potensial maju.
Selain nama-nama yang muncul dalam survei di atas, sejumlah nama lain juga dinilai berpeluang maju di Pilkada Jateng.
sebelah ketua dpd gerindra jateng sudaryono
Ketua DPD PDIP Jateng Bambang Wuryanto alias Bambang Pacul.
Hingga Kapolda Jawa Tengah, Irjen Ahmad Lutfi.